Petugas Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan Kota Bandung menemukan adanya kandungan pewarna tekstil Rhodamin B.
Serta formalin pada makanan berbuka yang dijajakan pedagang kaki lima.
Penemuan ini terungkap setelah petugas menggelar razia terhadap puluhan sampel makanan.
Yang diambil dari sejumlah pedagang kaki lima di kawasan Pusdai dan Pasar Simpang Dago Bandung, Senin petang.

Guna meminimalisir maraknya peredaran makanan tidak layak konsumsi di bulan suci Ramadan.
Tugas Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan BBPOM Kota Bandung menggelar razia terhadap puluhan jenis makanan.
Yang dijual pedagang di kawasan Pusdai dan kawasan Simpang Dago Bandung, Senin petang.
Dari 26 sampel makanan yang diuji, petugas menemukan kandungan berbahaya berupa zat pengawet mayat atau formalin.
Pada produk kuda.
dari dua puluh delapan sampel makanan yang diuji tugas menemukan kandungan berbahaya berupa zat pengawet mayat atau formalin
Ada kecurigaan.

B atau tidak. Jadi kami juga melakukan sampling.
Terhadap tutut, dan ternyata dari yang hasil uji terhadap tutut.
Ini positif formalin. Warnanya sekarang makin gelap kan, Pekat. Pekat ya. Tadinya kan warnanya ke atas, sekarang sudah terdistribusi warnanya. Ini positif mengandung formalin.
Jika dikonsumsi, kandungan rodamin serta formalin pada produk makanan dan minuman
Akan menyebabkan timbulnya sejumlah penyakit berbahaya.
Serta gagal ginjal.
Petugas menyayangkan masih minimnya pengetahuan pedagang.
Yang kerap mencampur zat kimia berbahaya pada makanan.
Oleh karena itu, BBPOM akan segera menindaklanjuti dengan melakukan pemeriksaan di pasar tradisional.
Yang menjadi lokasi pembelian produk makanan mengandung zat kimia berbahaya tersebut.
BBPOM menghimbau kepada masyarakat agar memilih makanan berbuka atau takjil.
Yang sudah terjamin keamanannya.
Makanan yang mengandung boraks.
Biasanya memiliki tampilan berbeda seperti memiliki warna mencolok.
Dan memiliki kekenyalan yang tidak wajar.
Freddy Bangun, Bandung. Si bapak udah di sini.